Polsek Sungai Pinang Samarinda menangkap 5 pelaku pencurian 15 tabung gas LPG berukuran 3 kg dan 12 kg.
Dari kelima pelaku, satu di antaranya adalah seorang remaja berusia 17 tahun yang juga menjadi otak dalam kasus pencurian ini.
Tabung gas LPG yang dicuri merupakan milik tetangganya sendiri yang disimpan di dalam gudang molding di kawasan Mugirejo, Samarinda.
Selain belasan tabung gas, polisi juga menyita daun pintu, kusen, mesin pompa air dan selang yang juga dicuri pelaku.
Di hadapan petugas, pelaku AG mengaku nekat mencuri karena uang hasil penjualannya digunakan untuk bermain game online. Buat keperluan saya hari, Pak. Keperluan apa tuh? Main PS, Pak. Main PS? Main PS.
Polisi berhasil menangkap para pelaku sebelum mereka menjual barang hasil curiannya.
Selesai melakukan pencurian tersebut, barang tersebut disimpan di suatu tempat, tepatnya di semak-semak belukar di dekat rumah pelaku yang jaraknya tidak jauh dengan rumahnya TKP korban.
Itu rencana mau dijual, cuman keburu pelaku ditangkap oleh kepolisian sehingga barang tersebut belum sempat dijual.
Kelima tersangka ini masih dimintai keterangan intensif di Polsek Sungai Pinang, Samarinda.
Karena diduga kuat juga melakukan pencurian di tempat lainnya.
David Andriawan, Samarinda, Kalimantan Timur.